Ahmad Ainul Yakin yang mengidap cerebral palsy sudah bangun sejak pukul 3 pagi.
Dan bersiap-siap mengikuti upacara detik-detik proklamasi di Gedung Negara Grahadi Surabaya pada 17 Agustus.
Kerusakan otak yang mengganggu kinerja dan kontraksi otot, postur, gerakan, keseimbangan,
Serta koordinasi tubuh tak mengurangi semangatnya untuk memeriahkan hari ulang tahun ke-73.
Kemerdekaan Republik Indonesia.
Aan sebelumnya sudah mendaftarkan diri secara daring pada 7 Agustus sekitar pukul 3 pagi.
Setelah mengambil undangan, ia membeli kemeja batik lengan panjang baru.
Warna yang dipilihnya sesuai dengan suasana kemerdekaan.
Setelah siap, Aan melangkahkan kaki ke depan gang untuk menaiki ojek online.
Jarak dari rumahnya di Jalan Gresik Gadukan Utara 3B nomor 10 ke Gedung Negara Grahadi sekitar 6 km.
Kali pertama mengikuti upacara.
Kemerdekaan di Gedung Negara Grahadi.
Aan pun memanfaatkan waktu berfoto bersama Gubernur Jawa Timur.
Menurut Aan, kemerdekaan harusnya tak hanya untuk masyarakat normal.
Tapi juga milik warga penyandang disabilitas.
Merdeka itu tidak hanya untuk anak normal atau orang normal.
Tetapi disabilitas juga merdeka.
Merdeka.
Merdeka itu apa?
Dalam keadaan apa?
Merdeka tidak merepotkan orang lain.
Upacara detik-detik proklamasi di Gedung Negara Grahadi.
Diawali dengan pagelaran tari kolosal Sumpah Amukti Palapa.
Tari kolosal ini menceritakan bahwa Persada Nusantara pernah mengalami kejayaan di masa lampau.
Kerajaan Majapahit begitu masyur sebagai sebuah kekaisaran besar dan tangguh.
Yang mampu mempersatukan persada Nusantara berkat tekad Sumpah Palapa Majapahit Gajah Mada.
Upacara juga dimeriahkan Reog Ponorogo dan drum band.
Reog Ponorogo kini tengah diperjuangkan sebagai warisan budaya tak benda.
Ke Organisasi Pendidikan, Keilmuan, dan Kebudayaan Perserikatan Bangsa-Bangsa UNESCO.
Maka harapan kita tampilan budaya tadi akan menjadi bagian dari penguat.

Persatuan kesatuan kita sebagai sebuah bangsa yang sangat beragam.
Dan itu oleh Patih Gajah Mada disebut Nusantara.
Nusa itu artinya pulau-pulau terluar, antara itu bagaimana ini bisa dipersatukan, kira-kira begitu.
Gubernur yang juga sebagai inspektur upacara pun mengapresiasi antusiasme masyarakat Jawa Timur.
Yang telah mengikuti upacara detik-detik proklamasi.
Hal ini terbukti dengan kuota pendaftaran yang terpenuhi dalam hitungan kurang dari 12 jam.
Sejak dibuka pada 7 Agustus lalu. Kanzata Marindora, Gancar Wicaksono, Surabaya,